Pemprov DKI Jakarta mulai menguji coba penataan pedagang kaki lima di Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Ini berimbas pada trayek angkot mikrolet yang biasa melintas di Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Sopir menilai kurangnya sosialisasi membuat rute yang dilalui sopir tidak beraturan dan banyak penumpang protes.
Selain itu, penutupan jalan di Jati Baru juga membuat penghasilan sopir angkot berkurang hingga 50%.
Para sopir berharap adanya penataan ulang dan sosialisasi sehingga angkutan kota tidak ada yang dirugikan.
saya sendiri sudah pusing melihat keadaan begini setoran tidak ke uber
Komplain, Pak. Saya sendiri udah pusing ngelihat keadaan begini, setoran nggak ke Uber ini. Iya, nggak bisa, nggak dapat setoran.
Kita ya kalau yang punya mobil mau tahu ya nggak apa-apa, setoran dikurangin kan begitu.
Jadi dengan adanya begini kita nggak bisa leluasa nyari sewa dari sana kan, dari atas, biasanya kan begitu.
Penghasilan gimana nih Pak?
Ya kalau penghasilan kalau begini kan jelas menurun kita.
Sebelumnya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan para pedagang kaki lima di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat tertata dengan rapi.
Ia akan menyiagakan petugas Pemprov di Tanah Abang.
Setiap hari untuk mengantisipasi PKL yang kembali ke jalan.
Jumat siang Anies Baswedan mengunjungi kawasan pedagang tekstil di Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Secara simbolis Anies memberikan tanda pengenal kepada para pedagang kaki lima yang sudah tertata di Pemprov DKI sebagai pedagang Tanah Abang.
Anies memastikan para pedagang kaki lima tak perlu lagi kucing-kucingan dengan petugas karena sudah diberikan tempat yang sudah tertata rapi.
Anies juga mengklaim bahwa PKL Tanah Abang tidak akan tumpah ruah ke jalan di luar batas yang sudah ditetapkan.
Untuk mengantisipasi hal tersebut, Anies menugaskan Satpol PP hingga Dinas Perhubungan untuk berjaga setiap hari di kawasan Tanah Abang.
Jadi hari ini dimulai penggunaan areal Tanah Abang dengan pengaturan yang baru.
Tadi kita sudah lihat bis Transjakarta ada 10 yang sudah beroperasi.
Arus lalu lintas juga sudah dilakukan.
Kemudian para pedagang kaki lima, mereka sudah memiliki tempat untuk bisa berjualan.
Areal yang paling padat untuk pedagang kaki lima itu dikosongkan.
Sehingga pejalan kaki bisa menggunakan trotoar sepenuhnya untuk jalan kaki.
Sementara itu, menurut pantauan Detikcom di Jalan Jati Baru Raya, Tanah Abang, Jakarta Pusat,
Sesaat setelah Anies meninggalkan lokasi, sejumlah PKL kembali menempati trotoar yang sejajar dengan stasiun Tanah Abang.
PKL yang menempati trotoar ini adalah para penjual air mineral dan kue.
Mereka mengaku belum didata hingga tak mendapat tenda.
Sebelumnya, sebanyak 400 tenda didirikan di sepanjang Jalan Tanah Abang untuk para pedagang kaki lima.
Arus lalu lintas pun dibatasi di areal ini.